Panglima TNI Laksamana Yudo Margono murka yang meminta anggota Paspampres yang terbukti menganiaya warga Aceh hingga tewas dihukum mati.
Sementara itu, Komandan Pomdam Jaya Kolonel CPM Irsyad mengatakan bukan hanya satu anggota TNI yang terlibat, melainkan tiga orang.
Panglima TNI Laksamana Yudo Margono memerintahkan agar anggota yang terlibat penganiayaan terhadap seorang warga Biren Aceh hingga tewas.
Dihukum berat atau maksimal hukuman mati.
Hal ini disampaikan melalui Kapuspen TNI Laksamana Muda Julius Wijoyono saat dihubungi tim cnnindonesia.com Senin pagi.
Ia pun memastikan akan terus mengawal kasus ini.
Komandan Pomdam Jaya, Kolonel CPM Irsyad Hamdubey Anwar menyatakan, bukan hanya satu anggota,
Melainkan tiga anggota TNI diduga terlibat dalam kasus ini yang salah satu di antaranya anggota Paspampres.
Telah ditetapkan sebagai tersangka.
Motif tersangka menganiaya korban sampai tewas hingga kini masih menjadi pertanyaan.
Namun, ibu korban mengungkapkan sempat dimintai uang 50 juta rupiah oleh tersangka pelaku.
Dan jika tidak dipenuhi, anaknya akan dibunuh.
Lôn useuha malam nyoe lôn mita péng aneuk lôn bèk neupoh lé lôn.
Lagèe nyan. Iseuôt awaknyan, meunyoe hana neukirém péng ju malam nyoe, aneuk droeneuh lôn poh maté, lôn tiek lam krueng.
Sebelumnya, ramai beredar di media sosial, korban bernama Imam Masykur, 25 tahun.
Warga asal Biren Aceh, dianiaya oleh orang yang diduga anggota Paspampres di Jakarta hingga tewas pada Jumat 25 Agustus.
Korban meminta anggota keluarganya uang 50 juta rupiah agar tak disiksa.
Sabtu sore, jenazah korban telah tiba di kampung halaman di Desa Monkelayu, Aceh.
Dan langsung dimakamkan oleh pihak keluarga.